Perusahaan Tiongkok berencana berinvestasi di kawasan Indonesia Timur.
Total nilai investasi mencapai 10 miliar dolar Amerika Serikat atau sekitar 137 triliun rupiah.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan mengungkapkan,
Hal tersebut setelah bertemu dengan beberapa pimpinan perusahaan asal Tiongkok di Beijing pekan lalu.
Mengutip cnnindonesia.com, perusahaan tersebut memiliki beberapa mitra bisnis di Indonesia.
Dan siap mengembangkan kawasan industri di Morowali dan Halmahera Utara.
Rencananya dua kawasan Indonesia Timur tersebut akan dibangun industri baja dan karbon.
Selain itu, perusahaan Tiongkok berencana mengembangkan industri baterai litium untuk mobil listrik di Indonesia.
Luhut mengungkapkan keinginan perusahaan asal Tiongkok berinvestasi di Indonesia.
Karena tertarik kebijakan tax holiday selama 20 tahun untuk investasi asing.
Yang nilainya di atas 2,5 miliar dolar.